Baca Pres Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan mengunjungi kediaman Susi Pujiastuti di Pangandaran, Jawa Barat.
Dalam kunjungannya, momen keakraban antara Anies dan Susi tergambar dalam beberapa kegiatan yang juga diunggah di media sosial.
Beberapa kegiatan yang dilakukan keduanya di antaranya makan bersama, melihat galeri seni di kediaman Susi.
Melihat simulator penerbangan Susi Air, sampai berkunjung ke pesisir Pangandaran untuk membeli hasil tangkapan nelayan.
Isu politik termasuk hal yang dibicarakan keduanya.
Meski begitu, menurut Anies, kunjungannya ke kediaman Susi hanyalah momen silaturahmi dengan sahabat lama.
Anies juga bertemu para relawan di Pangandaran. Tim Liputan CNN Indonesia.